Berdoa minta sama Allah biar Meli bener-bener berangkat ke Jogja.
Yang dikabulin malah doa mak gue.
Kalau emang ada saran, gue butuh banget nih.
Intinya gimana cara.
Ya gue bisa hapus foto itu dari HP-nya Rio.
Sebelum foto itu sampai ke tangan abahnya Raya.
Ya agak susah juga sih, Mon.
Uang UTS gua kepake buat jajan.
Aduh, sorry banget, Cel.
Kali ini gue belum bisa bantu lo.
Lo kan tahu sendiri, gue udah kayak mesin ATM-nya si Rio.
Uang jajan gue habis buat kita-kita juga.
Dan kalaupun ada, itu nggak bakal cukup.
Buat ngebantu uang iuran sekolah lo.
Aduh, terus harus gimana?
Gue tadi lihat dan denger sendiri, Mon.
Pas gue mau masuk sekolah.
Ya, pas banget kan dia lagi galau.
Ya, anggap aja lo bantu dia biar bisa ikutan UTS.
Boleh aja sih, cuma.
Gue gak yakin kalau gue yang minta langsung.
Yang ada mereka nggak percaya dan.
Ya lo tau sendiri lah.
Tenang aja udah, biar gue aja yang ngomong, oke?
Kasih dia.
Pokoknya yang beres, gue yang ngatur.
Cabut yuk kelas.
Lo lagi butuh duit kan?
Iyalah, serius.
Tapi lo juga harus bantu gue.
Lo harus ambil HP-nya Rio dan kasih ke gue.
Sebentar aja kok.
Udah lo gak usah tahu.
Lagian juga gue gak ada niat jahat sedikit pun.
Ya, sebentar doang kok.
Temen gue dari kecil.
Gak mungkin lah.
Kalau lu gak ikut UTS.
Lu bisa punya masalah besar.
Gara-gara uang UTS-nya lu pakai.
Lagian juga ntar HP-nya gue balikin juga kok.
tapi lo jangan kesulitan
Tapi lu jangan kasih tau Rio ya mengenai hal ini.
Nih lo pegang dulu 250 ribunya.
Ntar sisanya ya.
Gue cabut dulu ya.
Iya, Meli gak masuk tuh.
Aduh, kenapa ya?
Soalnya HP gue lagi rusak nih.
Gara-gara semalam dibanting sama emak gue.
Iya, emak gue emang sadis kalau lagi kesel.
Emang kesel kenapa, Yan?
Semalam gue lagi berkabar sama Bebek Melmel.
Kalau sore ini.
Dia mau dibawa kabur ke Jogja sama mamanya.
Kalau sama nyokapnya bukan dibawa kabur namanya.
Kalau sama lo baru itu namanya dibawa kabur.
Ya enggak dong, Ray.
Kan udah jelas.
Kalau Meli itu gak mau dipindahin sekolah ke Jogja.
Dia dipaksa, Ray.
Itu namanya dibawa kabur dong.
Eh, tunggu, tunggu.
Kalau Meli perginya sama lu.
Itu bukan dibawa kabur.
Karena Asa suka sama suka gitu.
Udah teleponin dong cepetan.
Sabar, sabar. Ini gue teleponin.
Soalnya gini aja deh guys.
Mendingan nanti ini pulang sekolah.
Kita langsung ke rumah Meli aja.
Gue setuju.
Ntar di dujuk gitu. Mau?
Tapi bantuin gue.
Lo kenapa, Yan?
Meli ntar sore berangkat, Boy.
Kasian juga ya.
Lo udah berdoa belum sama Allah?
Biar Meli gak jadi pindah.
Malah gue berdoanya kenceng-kenceng.
Kalau kenceng-kenceng itu namanya nggak sopan.
Lu berdoa dalam hati aja udah cukup kok.
Allah pasti denger doa lo.
Tapi masalahnya emak gue juga berdoa.
Tapi emak gue itu malah berdoa sebaliknya.
Emak gue berdoa minta sama Allah.
Biar Meli bener-bener berangkat ke Jogja.
Dikabulin malah doa mak gue.
Lagi sedih lu malah ketawa.
Lo udah coba belum?
Ide yang gue kasih ke lo.
Ya jalanin dulu dong.
Siapa tau berhasil kan?
Ini nih.
Masih muda udah pikun.
Tempat biasa aja, men.
Gue udah gak punya banyak uang.
Speak lo, bilang aja gak mau traktir.
Gue kemarin habis ganti motor gue, knalpotnya.
Gue beli knalpot baru, men.
Mau jatuh bunyi.
Hampir aja gua ketahuan.
Gue harus cari cara nih.
Cuma dengan cara ini gue bisa ikutan UTS.
jangan buat kekal
Sengaja ada yang ngerubah saluran bensin di karburator lu deh, yo.
Siapa coba yang berani kurang ajar sama gua?
Mungkin karena getaran juga kali yo.
Karena dibawa terlalu ngebut.
Gua kebelet.
Yaudah, Gi, buru.
Duh, gimana lagi nih?
Bisa nggak, No?
Lu tunggu sini aja ya.
Lu mau ke mana?
Oke, ntar gue atur.